Ratusan siswa melakukan pelatihan pembentukan karakter, kedisiplinan, dan kemandirian yang dilatih dengan konsep kearifan lokal di Desa Cihanjawar, Purwakarta.
Selain teori, pembentukan fisik dan mental pun diberikan. Berikut informasinya.
Berbeda dengan proses belajar mengajar di sekolah yang hanya berkutat dengan buku pelajaran, proses belajar di alam terbuka lebih dinamis dan menghibur.
Seperti yang dilakukan siswa sekolah menengah atas Lab School Cibubur yang dididik dan dibekali sejumlah ilmu kearifan lokal.
Mulai dari kedisiplinan waktu, kedisiplinan dalam bekerja, bersosial, kesederhanaan hingga kemandirian.
Para peserta harus dapat melakukan dan memahaminya segala aktivitas yang ada di Desa Cihanjawar, Kecamatan Bojong, Purwakarta.
Salah satu metode pembelajaran di lokasi ini dengan melakukan penelitian secara langsung.
Selain itu, para siswa diberikan pengetahuan dan pengalaman.
Bercocok tanam hingga bagaimana menjalani hidup dengan segala kesederhanaan.
Di 2019 kali ini semua kegiatan itu melatih kemandirian, kreativitas serta kedisiplinan. Saling.
Saling kenal satu angkatan serta mengenal lokal daerah lokal Desa Cihanjawar.
Pokoknya TO tahun ini tuh seru banget.
Bupati Purwakarta Anne Ratna Mustika mengapresiasi kegiatan kearifan lokal di Purwakarta.
Menjadi salah satu daya tarik.

Ia pun akan menginstruksikan bawahannya untuk terus menjaga dan melestarikan lingkungan budaya lokal.
Jawa untuk merasakan udaranya yang sejuk, alamnya yang masih natural, masih terjaga. Dan tentu saja.
Potensi itu harus dijaga oleh kita sehingga kemudian ini akan menjadi potensi yang baik.

Adapun latihan yang digelar
Di Desa Cihanjawar, Purwakarta ini sengaja digelar pihak sekolah yang memberdayakan warga sekitar.
Sebagai salah satu aplikasi program belajar mengajar di sekolah yang rutin digelar setiap tahunnya.
Kita membuat pembelajaran, kita belajar bukan hanya di kelas, tapi di masyarakat.
Nah, dari situ muncul sikap rasa tepo seliro, kerjasama, kemandirian, sosial, itu yang saya kita dapat.
Yang kita rasakan dari anak-anak yang sudah menjadi.
Diharapkan dengan digelarnya latihan ini mampu menciptakan generasi muda penerus bangsa yang berkualitas.
Dan mampu menjadi pemimpin yang berguna dan bermanfaat bagi nusa dan bangsa serta keluarga.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.